Breaking News. Setelah hampir 8 tahun mendekam di balik jeruji besi,
Antasari Azhar akan bebas bersyarat hari ini.
Kenapa Antasari Azhar bisa bebas bersyarat saat ini sudah tersambung melalui telepon bersama kami.
Ya, sudah tersambung bersama kami kuasa hukum dari Antasari Azhar.
Kita akan berbicara langsung dengan Bapak Maqdir Ismail.
Selamat siang Pak Maqdir Ismail.
Baik Pak, Bapak, seperti hari ini adalah hari yang baik juga ya untuk seorang Antasari Azhar.
Karena hari ini adalah hari pembebasan bersyaratnya.
Bapak, bagaimana akhirnya sampai keputusan?
Antasari ini bisa menerima pembebasan bersyarat hari ini?
Iya, karena memang kalau mengenai bebas bersyarat itu secara hukum memang diakui oleh undang-undang gitu loh.
Bahwa setiap orang yang sudah menjalani hukuman lebih dari 2/3 hukuman bisa bebas bersyarat.
Jadi ini sebuah keniscayaan saja, bukan kenapa-kenapa gitu loh ya.
Jadi memang hak orang, hak terpidana.
Kalau sudah menjalani hukuman tertentu dia bisa bebas bersyarat.
Bapak, tadi Pak Antasari sempat berkata bahwa ia mungkin akan mengambil 3 bulan begitu untuk menunggu langkah selanjutnya.
Tapi mungkin ada yang sempat didiskusikan dengan Bapak Maqdir sendiri.
Apakah yang akan dilakukan oleh Pak Antasari Azhar mungkin?
Saya ketemu beliau itu sudah 2 bulan yang lalu terakhir ketemu beliau.
Dan ketika itu beliau masih beranggapan berpikir.
Bahwa tidak akan melakukan apa pun.
Seperti yang selama ini selalu beliau katakan, beliau ikhlas mau terima putusan ini.
Ya saya kira buat saya sih itu mahal yang manusiawi saja gitu loh ya.
Baik, Pak Maqdir, apakah langkah hukum selanjutnya nanti, Pak?
Ya, yang kalau kita bicara soal langkah hukum, sebenarnya itu sudah selesai.
Yang paling mungkin kita lakukan, yang dilakukan adalah selain minta, kalau bicara hukum.
Persoalan minta grasi ya.
Itu bisa dilakukan.
Kemudian kalau yang masih juga mungkin itu salah satu di antaranya adalah kalau ada bukti baru untuk PK.
Karena kan Mahkamah Agung kan memberi peluang untuk.
Konstitusi maksud saya.
Memberi peluang orang untuk melakukan PK sepanjang ada bukti-bukti yang baru.
Pak Magdir, kita tahan dulu sedikit.
Magdir, karena saat ini, saat kita berbicara sekarang ini, Bapak Antasari Azhar baru saja terlihat keluar dari lapas.
Menemui keluarganya ya, ada istri, anak, dan juga cucu.
Ya, sepertinya terlihat suasana haru di sana.
Bapak Antasari Azhar memeluk sang istri.
Antasari Azhar adalah mantan ketua.

Dan sepertinya saat ini konferensi pers akan segera dimulai.
Pengabdian selama 22 tahun di Kejaksaan mengantarkan Antasari Azhar menjadi Ketua Komisi Pemberantas Korupsi.
Kehadirannya menjadi ancaman bagi para koruptor yang tidak pernah tersentuh oleh hukum.
2 tahun kemudian memimpin KPK, dia justru masuk tahanan atas vonis pembunuhan Direktur PT Putra Rajawali Banjaran Nasrudin Zulkarnain.
Antasari Azhar menjadi ketua KPK pertama dari perwakilan jaksa.
Dan selama pengabdian, Antasari mendapat pelatihan untuk menduduki posisi eselon di lingkungan pegawai negeri sipil.
Nama Antasari sebagai Kepala Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan mulai melambung saat menangani kasus Tommy Soeharto.
Antasari terpilih sebagai Ketua KPK periode 2007 hingga 2011 melalui voting yang diadakan oleh Komisi 3 DPR.
Kemudian Antasari menjabat sebagai Ketua KPK pada 5 Desember 2007 setelah mengungguli Chandra Hamzah.
Kiprahnya sebagai Ketua KPK mencuri perhatian publik setelah menangkap Jaksa Urip Trigunawan dan Artalyta Suryani.
Antasari juga menahan Aulia Pohan yang diduga sebagai pihak yang bertanggung jawab atas aliran dana dari Yayasan Pengembangan Perbankan Indonesia.
Dan berikut ini kita akan menyaksikan keterangan pers Antasari.
Langsung dari Lapas Tangerang.
Saudara-saudara sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang untuk kita semua.
Rekan-rekan seluruh awak media.
Yang hadir, baik media elektronik maupun media cetak.
Kami atas nama institusi dan instansi mengucapkan terima kasih atas kehadiran dan kesediaan saudara-saudara sekalian.
Berada di tempat ini dalam rangka menyambut pelepasan orang tua kita, Bapak Antasari Azhar, pada pagi hari ini.
Juga kepada para sahabat-sahabat dan keluarga besar Pak Atas Azhar, anak cucu.
Mas Pak Ustadz yang ada di tengah kita.
Moga kiranya di pelepasan dan keberangkatan beliau kembali ke tengah masyarakat dan keluarga.
Kita berikan doa bersama.
Semoga semuanya lancar dalam keadaan sehat walafiat. Membina.
Keluarga, kembali ke masyarakat. Saya kira itu pembukaan saya.
Untuk selanjutnya saya serahkan kepada Bapak Antasari.
Mungkin akan ada dialog ataupun apa wawancara, silakan Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Kalapas, Pak Arfan, Pak Kiai Sa'adi Al-Batawi, guru spiritual saya, Pak Firman, Pak Palar Batubara, Pak Ogi.
Ini kami sama-sama organisasi.
Pada pagi.
pada pagi hari ini
Merdeka! Merdeka! Merdeka! Merdeka!
Alhamdulillah saya telah resmi secara institusi melepas saya dari dalam sini.
Saya menjalani keseluruhan secara fisik.
Itu selama 7 tahun 6 bulan.
Ditambah remisi yang saya peroleh.
Sampai dengan hari ini adalah 4 tahun 6 bulan.
Jadi bila dijumlah 12 tahun.
Tahun adalah 2/3 dari 18 tahun.
Itu haknya napi untuk mendapat bebas bersyarat.
Nah, saudara-saudara sekalian.
Dulu di awal, saya masih ingat suasana juga seperti ini.
Waktu kami masuk, ada pertanyaan.
Pak Antasari, dari fakta persidangan.
Tidak ada keterlibatan Bapak.
Kenapa Pak mau masuk penjara?
Nah, hari ini saya jelaskan.
Saya mau masuk penjara.
Karena ada putusan pengadilan.
Yang memerintahkan saya harus menjalani hukuman.
Tapi bukan karena.
Bukan karena perbuatan seperti di.
Tapi karena pada putusan.
Kenapa putusan itu saya ikuti?
Karena saya penegak hukum.
Penegak hukum harus taat pada hukum.
Karena sampai hari ini ada adagium di pengadilan itu.
Kalau kita sering dengar adalah.
Putusan hakim itu walaupun salah harus dianggap benar.
Jadi karena itulah saya masuk.
Saya tidak ingin bikin kegaduhan.
Dan hari ini juga hadir keluarga saya, cucu-cucu saya.
Di mana ketika saya masuk.
Saya belum punya mantu, belum punya cucu.
Sekarang saya keluar, saya dapat dua mantu, dapat tiga cucu.
Jadi saudara-saudara, singkatnya itulah.
Karena sebagaimana orang bebas.
Ingin cepat sampai di rumah.
Dan sebelum saya lupa.
Nanti di rumah saya ada potong tumpeng dan makan siang.
Bersama rekan-rekan pers.
Jadi dari sini nanti jangan merepotkan Pak Kalapas.
Bergerak kembali menuju rumah sakit.
Kita makan bersama seadanya.
Makanan juga makanan kesukaan saya.
Daerah dari daerah istri saya Jawa Timur.
Itu apa?
Apa sih?
Sudah maklum, sudah lama.
Nggak kerasa.
tepat saja pak
Itu sudah lewat itu.
Jadi hadir juga saya lihat rekan-rekan dari Gerakan Mahasiswa Nasionalis.
Yang dulu tahun-tahun 80-an, 70-an.
Di masa-masa sulit kami berada di situ.
Bersama-sama di Sumatera Selatan.
Dan hadir pada hari ini.
Dan khususnya untuk rekan-rekan pers.
Saya berterima kasih.
Karena tidak bosan-bosannya.
sejak delapan tahun yang lalu
Sejak 8 tahun yang lalu.
Terlalu ingin beritanya Antasari.
Sampai hari ini.
Ya mudah-mudahan ratingnya pada naik semua.
Itulah singkat dari saya.
Kalaupun ada yang mau ditanyakan.
Ya, 2-3 aja lah.
sebagai biasa sebut dari mana
Biasa sebut dari mana.
8 tahun yang lalu ini.
Pertanyaannya, siapa besok akan ditangkap?
terus sekarang bukan

Silakan.
Ingin apa?
harus berhubung dengan kuala lumpur
Kembali.
Mengusut rekayasa.

semasa beriks serta media tersebut
atau modal keselamatan
Membaca.
hidup terrekamokanti pintar
Buku.
kehidup ini merupakan
Saya sudah ikhlaskan.
Saya sudah ikhlaskan.
Lahir batin apa yang saya jalani.
Tidak ada ingin saya untuk melakukan.
Saya serahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa.
Allah yang akan menunjukkan keadilan itu.
Allah hukumlah mereka.
Saya sudah menjalani hukum negara.
Dan hukum akhirat mereka yang terima.
Tapi saya tidak, saya sudah ikhlas.
Makanya sejak hari ini.
Sejak saya keluar pintu tadi.
Benci saya, kecewa saya.
Sudah tinggal di dalam.
Sekarang saya pulang dengan hati bersih.
Saya tidak mau bawa beban untuk keluarga.
Ditunjuk jadi jaksa.
Ditunjuk jadi jaksa.
Saya ini udah capek satu minggu ini ya.
Banyak sekali provokasi.
Saya akan syukuran, akan mengundang SBY.
Beli medok aja. Ya kan?
Bahwa dengan peristiwa 4 November katanya.
Jokowi mulai genderang perang.
Setelah Antasari bebas.
Janganlah, negara kita ini sudah capek dengan hal seperti itu.
Marilah berita juga kasih berita yang kondusif, yang benar.
Seperti pertanyaan tadi.
Saya tidak pernah dengar.
masih ada yang tertanya tanya

ngerti apa bapak
ini berarti buktinya apa
Oo. Tadi kan Bapak mengatakan sudah isolasi.
Ya.
Kalaupun pada hari ini.
Saya ketemu di depan itu nanti.
Saya tidak akan lakukan tuntutan lagi.
Biarlah saya serahkan itu bukti itu.
Dan Tuhan akan memberikan jalannya.
Saya udah capek kalah melulu.
Tidak ada dalam undang-undang gerasi seperti itu.
Bebas bersyarat ini ada syaratnya.
Saya harus lapor sebulan sekali.
Dan bebas bersyarat ini tidak menghilang.
Status saya di luar masih terpidana.
Saya mengajukan gerasi.
Yang lain bebas bersyarat ke Kumham.
Gerasi kepada presiden.
Supaya gerasi ini adalah.
Dalam upaya saya untuk melakukan.
Klarifikasi pembersihan diri.
Karena dengan gerasi saya kemudian bisa.
Itu maka saya mengajukan gerasi.
Tergantung nanti Presiden.
Yang sekarang sudah di tangan dia.
Menurut Mahkamah Agung sudah di tangan Presiden.
Kalau keluarnya nanti.
Pengurangan atau penghapusan.
Maka bersyarat saya di sini hilang.
Ya, saya bebas murni.
Nah, setelah itu saya ngajukan rehabilitasi.
Dalam putusan, hak politik saya tidak pernah dicabut.
Tolong itu dipertegas, tidak pernah dicabut hak politik saya.
Akan terjun ke pemerintahan lagi?
Ya kalau mungkin ya.
Saya dari Iblam, Pak.
Ya. Saya utusan dari Iblan.
Pak Edi harapan kalau bisa.
Bapak kembali ke kampus, Pak, karena Bapak adalah alumni.
karena bapak adalah alumni dari iblam
Nggak salah.
nanti tanggal sembilan
Saya pembicara dalam rangka anti korupsi.
Kebetulan saya ketua.
Sekarang saya kembalikan forum ini kepada yang punya tempat.
Saya sekarang udah tamu.
Saya kira sudah cukup luas dan panjang penjelasan.
Maraton hampir satu bulan ini.
Perjalanan kita berhadapan dengan saudara-saudara sekalian.
Maupun Pak Antasari.
Jadi saya kira bobot berita ini.
Sudah cukup banyak untuk kalian sajikan ya.
Kalau pengantin baru.
Pesta seharian dari pagi sampai sore.
Pengennya bagaimana supaya tamu ini cepat pulang.
Ini tidak lebih dan tidak kurang dengan Pak Antasari.
Tahun 6 bulan mendekam di dalam.
Kembali ke rumah dan keluarganya.
Jadi mohon keikhlasan.
Kita semua bukan membatasi.
Info berita selama ini juga kalian tahu.
Saya terbuka, Pak Antasari terbuka.
Ya, jadi untuk selanjutnya.
Silahkan dalam waktu berjalan.
Untuk hari ini kita tutup.
Dengan doa dari Pak.
Ya, mari sebangsa dan setanah air. Mari.
Mari kita tundukkan kepala.
Kita terima kasih kepada Allah Subhanahu wa
Sang Pencipta langit dan bumi.
Seluruh insan yang ada hari ini.
Menyatakan bahwa saudara kita hari ini.
Dijalankan boleh ikhlas dan ridho.
Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim.
Ya Maulana ya Mahmud.
Walaka syukru kama yanbaghi.
Li jalali wajhikal karim wa azimi sultani.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
Ya Rahman arasy istawa.
Teramat indah ya Allah.
Dan kehidupan pada hari ini.
Saudaraku Antasari.
Kau lindungi mereka dari semua fitnah.
Mas Tomo, gue ganti baterai dulu ya. Kau lindungi keluarga mereka dari semua kejahatan.
Kini anak bangsa kembali ya Allah, akan kembali bebas. Gua.
Gue matiin dulu nih, gue ganti baterai. Untuk bisa bersyukur kepadamu.
Semoga negeri bangsaku ya Allah bimbing orang-orang yang selalu di jalan yang benar. Tolong ya Allah.
Semoga Kau berikan pada Hari Antasan dan keluarga beliau dengan sehat lahir dan batin.
Bangsa negara kami ya Allah. Tunjuki kami jalan yang benar ya Allah, jalan yang Kau ridhoi. Rabbana ya Allah.
Innaka samiul alim wa tub.
Innaka antat tawwabur rahim. Rabbana.
Adzabannar. Da'wahum fiha tahiyatu fiha salam wa.
Alamin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi gini, ya, tadi ada pertanyaan kan tentang masalah ada bukti penuntutan bagaimana.
Jadi saya nyatakan di sini bahwa saya adalah pengagum Raden Wijaya.
Mantan Raja Majapahit.
Kebenaran itu suatu saat akan jaya.
Sakian Eva Jayante.
Jaya. Siap. Eva Jaya.
Amin, Pak.
Terima kasih, Pak Antasari.
jatian epa jayante
jatian epa jayante
jatian epa jayante
Baik, seperti yang kita
Lihat tadi dari konferensi pers.
Antasari Azhar.
Sari sempat menjelaskan.
Bahwa ia sudah mengalami
7 tahun dan 6 bulan masa.
Penahanan ditambah dengan
Remisi 4 tahun 6 bulan dengan total.
Total 12 tahun, yaitu.
2/3 masa penahanan.
Maka dari itu ia bisa
Mendapatkan pembebasan.
Syarat. Dan Antasari.
Juga tadi menjelaskan.
Bahwa ia mau dipenjara ini karena.
Adanya putusan dari
Pengadilan, bukan karena.
Ia bersalah dan.
Menurutnya penegak hukum ini.
Harus taat pada hukum. CNN Indonesia.